Anda masih bersama kami. Nah, di segmen kali ini kami sudah spesial karena sudah bawa trompet ya masing-masing.
Ini karena sesaat lagi masyarakat Indonesia yang berada di zona waktu Indonesia Timur, yakni Papua dan juga Maluku, akan langsung merayakan tahun barunya.
Semoga tahun baru ini menjadi lembaran baru bagi seluruh masyarakat, terutama buat yang di Papua, karena sekarang Papua punya 4 provinsi. Wow.
Oke, kalau gitu langsung saja kita countdown bersama ya.
Oke, kita akan menghubungi teman kita dulu yang ada di sana, yang sudah siap. Betul, kita akan lihat.
Bagaimana keadaan di sana?
Kalau misalnya tadi kita udah bahas persiapannya seperti apa begitu ya, saya rasa juga pasti akan meriah di sana.
Karena lagi-lagi selama hampir 2 tahun belakangan ini kan tidak mungkin tidak akan semeriah begitu.
Mungkin terakhir yang cukup ramai adalah pada malam pergantian tahun dari 2019 menuju.
2020. Tapi banyak. Karena setelah
Ada pandemi ya.
Betul, karena banyak yang bilang sebetulnya kita tuh skip tahun.

2022.
Tahun rasanya tidak terasa sebetulnya.
Ini 2020 beat.
Sekarang terasa apalagi PPKM sudah ditiadakan.
Kan, jadi orang-orang sudah lebih berani buat keluar rumah.
Excitementnya pasti lebih tinggi.
Tapi lagi-lagi walaupun kita bisa rame-ramean, tapi protokol kesehatan.
Tapi Reza sama Syaza tadi sempat lihat bagaimana yang ada di New Zealand atau Sydney nggak sih kemeriahan-kemeriahannya?
Tadi beberapa waktu yang lalu.
Pertama New Zealand begitu ya.
Lalu yang kedua Sydney.
Yang dipusatkan di Sydney Opera House.
Kita bisa lihat bagaimana meriahnya.
Iya, seru. Ya.
Banget begitu ya.
Yang kita kurang lebih akan melihat juga sepertinya kondisinya di Papua sekitar 30 detik lagi ya.
Sebentar lagi. Detik lagi.
Dan kalau tadi lagi ngobrol sama Sekitar 30 detik seperti apa.
Teman kita yang ada di Papua katanya bakal ada kembang api juga di sana. Iya, dan Akan
Semeriah apa kembang api di Papua?
Nanti mungkin setelah hitung kalau teman kita sudah nyambung kita tanya di sana kemeriahannya seperti apa.
Ini 12. Kita akan mulai.
Untuk.

Iya, ini ada Papua, ada Maluku tadi, dan beberapa teman-teman yang mungkin di kepulauan sekitar sana ya.
Gitu ya. Pasti seru banget sih di sana begitu ya.
Kita coba akan mengecek lagi apakah kita sudah bisa melihat kondisi di Papua.
Ya, rekan kita di sana ada.
Andrew.
Wah, itu kita bisa lihat bagaimana ramainya di sana begitu ya.
Andrew, silakan dengan laporan Anda, kemeriahan di sana seperti apa?
Kita sepertinya belum bisa menghubungi Andre, tapi tadi sudah melihat gambar kembang api.
Bahkan suaranya juga.
Meriah sekali ya.
Seru banget karena.
Kalau kita lihat, kita kan belum bisa merasakan. Mungkin sekitar 2 jam lagi waktu Indonesia Barat.
Tapi dengan melihat teman-teman kita di wilayah Indonesia Timur, ini rasanya keseruan, kesenangan tuh langsung lepas begitu ya.
Level antusiasme semakin meningkat kita di studio.